Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia News Report. Setelah melalui tahapan pengambilan nomor urut.
Masing-masing paslon presiden dan wakil presiden akan menggelar masa kampanye yang dimulai pada 23 September esok.
Kita pantau bersama agenda kegiatan kedua paslon dan pendukung mereka hari ini.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di Rumah Aspirasi di Menteng, Jakarta.
Dan produser lapangan CNN Indonesia, Novanaya Antaka di Hotel Sari Pasifik, Jakarta.
Kita akan ke Arman terlebih dahulu. Selamat siang, Arman.
Arman, ini setelah ditetapkan mendapatkan nomor urut 1 dan jelang memasuki masa kampanye.
Apa saja persiapan pasangan Jokowi Ma'ruf Amin? Arman.
Selamat siang Farhanisa, pada siang hari ini tepatnya di Rumah Aspirasi di Menteng, Jakarta Pusat.
Diadakan deklarasi perempuan Indonesia untuk Jokowi Ma'ruf Amin.
Gerakan ataupun juga deklarasi ini dimaksudkan atau ditujukan untuk menggalang suara dari seluruh perempuan Indonesia.
Menurut calon wakil presiden Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Bahwa suara perempuan ini sangat efektif untuk memenangkan dirinya dan juga Presiden Joko Widodo saat ini.
Untuk maju dalam kontestasi Pilpres 2019.
Menurut Kiai Haji Ma'ruf Amin, suara perempuan sangat efektif dikarenakan.
Perempuan merupakan garda terdepan daripada pembangunan karakter di dalam keluarga.
Kemudian juga perempuan dapat mempengaruhi suami, bagian anggota keluarga yang lain, bahkan tetangga.
Untuk itulah deklarasi perempuan Indonesia untuk Jokowi Ma'ruf Amin ini dilaksanakan atau dilakukan.
Nah, mengingat seberapa penting dan seberapa efektif suara perempuan untuk pemenangan Jokowi dan juga Ma'ruf Amin dalam pemilihan presiden 2019.
Sekali lagi, Ketua Perempuan Indonesia Jokowi Ma'ruf Amin atau PIJMA, yaitu Ida Fauziah mengatakan bahwa pihaknya saat ini
Dalam waktu dekat akan terus melaksanakan sosialisasi kepada seluruh elemen perempuan.
Dimulai dari ibu rumah tangga, istri daripada pemuka agama, kemudian juga serikat perempuan pekerja dan perempuan tani di seluruh Indonesia.
Untuk menggalang persatuan dan juga memenangkan Jokowi Ma'ruf Amin sesuai dengan hashtag atau tanda pagar mereka, yaitu hashtag 2019 menang lagi seperti itu.
Pada deklarasi hari ini dihadiri oleh calon wakil presiden Kiai Haji Ma'ruf Amin bersama istri dan juga ada beberapa politisi perempuan.
Dari 9 parpol pengusung Joko Widodo Ma'ruf Amin, seperti ada Nurul Arifin.
Kemudian juga ada beberapa nama-nama penting begitu yang terlihat hadir dalam mensukseskan deklarasi perempuan Indonesia untuk Jokowi Ma'ruf Amin.
Dalam waktu dekat komitmen dan juga bentuk dukungan mereka kepada calon Presiden Joko Widodo dan juga Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Akan mereka lakukan dengan membentuk garda ataupun juga barisan-barisan, membentuk kelompok di setiap 34 provinsi.
Kabupaten kota yang ada di Indonesia untuk menyuarakan dan juga membulatkan tekad menyamakan visi dan misi.
Untuk memilih pasangan Joko Widodo dan Ma'ruf Amin seperti itu.
Karena menurut para perempuan yang ada di Indonesia, kinerja daripada Joko Widodo ini sudah terbukti dengan keberhasilan.
Kartu Indonesia Sehat, Kartu Indonesia Pintar, dan juga BPJS Kesehatan yang telah membantu sekian banyak masyarakat di Indonesia.
Mungkin itu dulu yang bisa kami informasikan untuk Farhanisa.
Ya, baik, itu dia tadi Arman Helmi yang melaporkan dari Menteng.
Selanjutnya kita ke Naya. Selamat siang, Naya.
Naya, jika di Menteng tadi Arman Helmi baru saja
Melaporkan bahwa ada kegiatan deklarasi perempuan di sana.
Lalu bagaimana dengan lokasi Anda melaporkan saat ini, seperti apa pantauan Anda?
Ya, selamat siang Fani, benar sekali.
Di tempat saya berdiri ini di Hotel Sari Pasifik daerah Thamrin, Jakarta.
Pusat. Seperti kita ketahui, calon presiden nomor urut 2 Prabowo Subianto.
Saat ini tengah akan menggelar diskusi atau ngobrol bersama 300 jenderal dan juga para intelektual.
Masalah terkait ekonomi atau mengenai tema khusus yang akan dibahas pada diskusi kali ini.
Yaitu membahas mengenai ekonomi kerakyatan sebagai solusi tatanan ekonomi Indonesia dan global.
Dan saat ini memang seperti dilihat di belakang saya, kurang lebih 300 jenderal telah hadir di Aula Hotel Sari Pasifik sendiri.
Namun saat ini kami juga tengah menunggu Prabowo Subianto yang rencananya akan datang dan juga Sandiaga Uno.
Untuk menghadiri diskusi kali ini.
Dan pada diskusi kali ini juga akan membedah atau membahas buku dari Prabowo Subianto sendiri.
Yaitu berjudul Paradoks Indonesia, yang buku ini yang diluncurkan bertepatan dengan deklarasi dukungan Koalisi Buruh Jakarta.
Di mana buku Paradoks Indonesia ini sendiri merupakan buah pemikiran dan juga pandangan Prabowo Subianto.
Mengenai atau menyoroti sisi ironis bangsa Indonesia, di mana beliau mengatakan bahwa.
Indonesia merupakan negara yang kaya raya, namun masih banyak penduduknya yang miskin.
Sehingga dari pasangan presiden nomor urut 2 ini memang salah satu isu yang menjadi fokus yang akan diangkat adalah mengenai sistem ekonomi.
Yaitu tepatnya sistem ekonomi kerakyatan, di mana Prabowo dan juga Sandiaga Uno akan fokus untuk lebih mengutamakan atau menerapkan sistem ekonomi kerakyatan.
Seperti yaitu berfokus pada.
Pada lapangan pekerjaan, karena mengingat pada saat ini Indonesia masih banyak masyarakat yang sangat sulit untuk mendapatkan pekerjaan.
Kemudian kedua menyoroti mengenai masih mahalnya atau tingginya harga kebutuhan begitu.
Dan saat ini kami juga masih menunggu apa saja yang nantinya akan dipaparkan oleh Prabowo Subianto.
Dan poin-poin apa saja yang akan nanti dijelaskan terkait mengenai ekonomi.
ekonomi yang akan diperlukan oleh prabowo subianto dan poin poin apa saja yang akan diperlukan oleh prabowo subianto
Yang sangat signifikan yang nanti akan dibahas.
Dan juga Prabowo terus menguatkan agar bangsa Indonesia khususnya pemerintah.
Lebih giat lagi untuk menerapkan sistem ekonomi demi kesejahteraan rakyat.
Dan Fani, kita juga masih menunggu Prabowo nanti akan datang karena dijadwalkan diskusi kali ini akan dimulai pada pukul 11.30 hingga sore nanti.
Baik, itu dia tadi.
Novanaya Antaka yang melaporkan langsung dari Hotel Sari Pasifik Jakarta.
Dan sebelumnya ada Arman Helmi yang melaporkan dari Rumah Aspirasi Menteng.
Terima kasih rekan-rekan.